Kita beralih ke berita olahraga.
Persebaya Surabaya kembali mendatangkan pemain baru untuk diseleksi.
Kali ini dua mantan pemain PON Sulawesi Selatan diseleksi.
Untuk memenuhi kebutuhan tim di posisi belakang dan pemain sayap.
Pelatih Persebaya Surabaya Iwan Setiawan terus berusaha menambal timnya.
Jelang kompetisi Liga 2.
Pada latihan yang digelar di lapangan Brawijaya, Surabaya, Senin pagi,
Pelatih berkacamata ini mendatangkan dua pemain rekomendasinya asal Makassar.
Mereka adalah Siswanto di posisi sayap kanan.
Serta Abdul Aziz di posisi bek kanan. Karena tim ini adalah tim besar, jadi saya mau main di sini. Seberapa mengenal tim?
Untuk kedua pemain seleksi baru ini.
Tim pelatih akan memantau perkembangan kedua pemain.
Termasuk bagaimana keduanya beradaptasi dengan tim dan memahami strategi pelatih.
Sedangkan pada posisi latihan yang diberikan pada Senin pagi,
Pelatih Iwan Setiawan menetapkan formasi para pemain bertahan.
Untuk kemudian secara bertahap melatih formasi pemain tengah dan penyerang.
Sementara jelang Dirgantara Cup,
Rencananya pada hari Rabu besok, Persebaya akan menggelar uji coba.
Melawan klub lokal asal Sidoarjo.
Uji coba ini untuk mengetahui sejauh mana penerapan.
Strategi yang sudah dibekalkan kepada pemain.